Badan Anggaran Dewan Perwakilan Rakyat menyetujui postur sementara anggaran pendapatan dan belanja negara tahun 2019 yang diajukan oleh pemerintah.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Badan Anggaran DPR menyetujui postur APBN 2019 dengan asumsi nilai tukar rupiah sebesar 15.000 per dolar Amerika.
Dalam postur sementara APBN 2019, pemerintah menargetkan pemasukan negara sebesar 2.165,1 triliun dan pengeluaran negara 462,3 triliun, serta pembiayaan anggaran sebesar 297,2 triliun rupiah.
Keseimbangan defisit 21,2 triliun serta defisit anggaran sekitar 1,84% dari produk domestik bruto atau setara di kisaran 297,2 triliun rupiah.
Pemerintah juga menganggarkan biaya cadangan untuk pengeluaran tak terduga seperti bencana alam sebesar 14,4 triliun rupiah.
Dan berikut asumsi dasar RAPBN 2019 yang disepakati oleh DPR dan pemerintah.